Kita nyari tuh maling naik nih. Si Primadani, Primadani iya bener. Sekarang paman. Besok. Ya sekarang.
Kita gimana cari malingnya pakai ini?
Maaf, Bos. Assalamualaikum, Bi. Waalaikumsalam, Aida.
Katanya Sultan mau pulang ya? Sultan udah kemas-kemas barang loh. Itu gosip.
Dengerin orang ngomong. Sultan kan udah betah di sini, udah banyak teman-temannya.
Cungkring, Kentong, Gombloh, ada kamu, ada Anjani. Semoga aja Sultan jadi anak baik.
Dan betah di sini. Amin. Yaudah, yuk, Abi mau.
Roman-romannya ada yang kayak drakor nih, drama Korea.
Ada apaan, Ci?
Diam durja seperti itu, mewek lagi. Ih.
Ah, salah deh.
hah salah deh kok
Sebenarnya kamu jangan nyalahin orang tua.
Jangan nyalahin papa kamu.
Yang pergi itu.
Karena keinginannya dia.
Dia yang nyuruh.
Sultan Aji kenapa pengen Sultan di sini?
Dia kepengen kamu itu jadi orang yang sukses.
Jadi orang yang berguna.
Aku mesti berhasil mendapatkan itu gelang.
Aku kan bisa celing.
Kenapa aku mesti lewat dari jendela ya?
Itu gelang di tangan Sultan sudah dilepas.
Aku bisa mencarinya dengan mudah.
Aduh. Tangan.
Kan punya alat deteksi.
Yang aku butuhkan.
Alat deteksi kenapa jadi kayu?
Ini baru benar.
Ini alat menunjukkan.
Hei Gelang. Hehehe. Di mana kau berada? Eh? Di sini kali ini. Aduh, di mana ya? Ini.
Kenapa alat deteksi ini mati ya? Aku sangat membutuhkannya. Ayo hidup, ayo hidup.
Aku tidak akan menyerah.
Harus mendapatkan gelang itu.
Gelang yang aku cari.
Nggak apa-apa dah.
Aja. Kan kamu maling.
Ya kamu lah.
Aku bukan maling, aku ini pencuri.
Waduh, makin jadi.
Balik.
Apa tuh? Apa tuh? Mana nggak ada. Kabur. Waduh, waduh.
Maling!
Kalian gak ikut ngejar?

Mohon maaf ya, Neng Aida sebelumnya.
Kita berdua ini level internasional.
Jadi kita nggak level tuh ngejar-ngejar maling kampungan.
Allah.
Ini ada apa ini? Kok rame-rame?
Sultan, tadi ada maling masuk ke pondok kamu.
Sekarang Kentung sama teman-teman lagi kejar maling itu.

Jangan-jangan maling itu nyuri gelang sultan.
Tuh kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kok dia ngomong sendiri sih?
Udah gak waras tuh anak.
Mungkin jelek sholawatan.
Gak mungkin, dia kayak ngomong sendiri.
Nggak salah lagi.
Dia emang punya kelainan.
Lagian kamu naruh gelang sembayangan.
Sembarangan, sembarangan.
Hampir diambil sama maling tahu.
Akhirnya ketemu gelang sultan.
Paman, makasih ya.
Tapi siapa yang mau nyuri gelang sultan?
Palingan kerjaannya si siapa ya?
Sama si ayam-ayaman SD.

Ayo kita kejar siapa yang mau nyuri gelangnya Sultan.
Yaudah, yuk kita kejar aja.
Dilarinya ke sono no, dikejar tuh.
Si Sultan mah kebiasaan.

Emangnya beras karung.
Kalau ke tehe juga.
Kita nggak nyari-nyari kayak begini.
Kalau gini caranya gimana, Paman?
Kalau gini, paman harus berpikir.
Karpet ini untuk apa?
Buat apa? Ya kita gelar aja jualan.
Kita nyari tuh maling naik nih.
Primadona iya bener.
Sekarang. Aduh.
Ini juga lagi dicari sama paman.
Mana perginya tuh makhluk?
Ngeliat ke bawah tuh.
Paman, lihat ke bawah tuh, ke situ tuh.
Harus lari ke mana nih?
Ini aja dah.
Jangan, Paman, jangan.
Kalau sampai ketemu.
Sama bakal aku pites-pites kayak kutu.
Kayaknya main gak rasa.